Masih aja ngeles.
Orang cuma berdua juga.
Kalau emang suka bilang aja suka.
Cinta bilang aja cinta.
Jangan pungkiri hatimu.
Enggak, saya itu orang yang setia, gak kayak kamu.
Eh, kata siapa?
Neneng juga orangnya setia tau.
Neneng itu udah memutuskan untuk komitmen.
Sama satu orang aja opa Korea KW 2.
Pacar nenek yang kemarin yang astronot.
Udah Neneng putusin.
Yang kayak tujuh turunan udah Neneng tinggalin.
Satu doang, setia sama kita.
Apa gue telepon Ricky aja ya?
Lalu Anda boleh pergi.
Lo pikir gue bakal percaya sama trik lo, Aldebaran?
Anda lepaskan Boim.
Saya biarkan Anda pergi.
Sih, Pak.
Sekarang saya tanya sama kalian semua.
Siapa yang suruh kalian teror keluarga saya?
Di atas dia siapa?
Saya yakin dia masih punya bos.
Kita nggak tahu, Pak.
Benar apa kata teman saya, Pak.
Di mana rumah Iqbal?
Kita semua nggak tahu, Pak.
Kita semua nggak tahu rumah Pak Iqbal.
Karena
Polisi.
Kalau gitu kita pamit dulu, Pak.
Aku nggak enak juga sama Catherine.
Jam kerja dia udah habis, takutnya kelamaan buat dia.
Makasih Tante, Om.
Papa tahu Papa udah ngomong sama kamu berkali-kali soal ini.
Tapi papa masih sangat berharap.
Kamu mau membantu untuk kesembuhan Elsa.
Karena dia sangat mencintai kamu.
Nanti kalau Elsa sudah sembuh.
Dan memang kamu gak punya perasaan sedikit pun lagi sama Elsa.
Kamu tidak mencintai dia.
Kamu untuk meninggalkan Elsa.
Tapi bantu dia dulu, Nok.
Bantu dia sembuh dulu.
Apalagi dia sedang mengandung.
dan dia masih istirahat
Dan dia masih istri sah kamu.
Bantu dia, Noh.
Aku akan pikirkan soal itu.
Sekali lagi terima kasih waktunya.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Kenapa sih kok gunda gulana gelisah gitu?
Ya ini saya heran aja.
Saya heran kok Ricky belum datang-datang juga ya.
Biasanya jam segini dia udah datang.
Elsa mulai suka beneran ya sama opa Korea ya?
Iya, Elsa jatuh cinta sama Opa.
Apaan sih, Neng?
Bukan kayak gitu.
Ricky tuh datang ke sini karena disuruh sama suami saya.
Buat ngasih hadiah.
Tapi kok sekarang gak datang ya?
Saya jadi khawatir deh, Neng.
Orang cuma berdua juga.
Kalau emang suka bilang aja suka.
Cinta bilang aja cinta.
Jangan pungkiri hatimu.
Saya itu orang yang setia, gak kayak kamu.
Eh, kata siapa?
Neneng juga orangnya setia tau.
Neneng itu udah memutuskan untuk komitmen sama satu orang aja.
Pacar nenek yang kemarin yang astronot.
Udah Neneng putusin.
Yang kayak tujuh turunan udah Neneng tinggalin.
satu doang vika
Satu doang, setia.
Apa gue telepon Ricky aja ya?
Kita damai ya, Rick.
Aku udah gak sebel lagi sama kamu.
Kamu kan udah baik.
Mau jadi penyampai hadiah dari Nino.
Aku boleh nggak minta nomor telepon kamu?
Kalau misalkan aku ada perlu apa-apa, aku bisa hubungin kamu langsung.
Kan kamu sekarang asistennya Nino.
Kalau butuh apa-apa.
Makasih ya.
Kira-kira kapan ya opa Korea KW2 ngelamar Neneng?
Elsa tuh emang bener-bener diajak ngomong malah pergi.
Atau jangan-jangan Elsa tuh cemburu ya?
Karena Neneng udah mau dilamar sama opa Korea KW2.
Sedangkan opa KW1, eh opa Korea belum ada pergerakan apa-apa.
Soalnya pesona Neneng itu kan emang sulit ditepis.
Istri Bapak tuh kayaknya sayang banget ya sama Bapak.
Tapi tadi saya jadi ikut dengar dan ikut penasaran.
Apa Bapak segitu yakinnya kalau
Bayi di dalam kandungan Elsa bukan anak Bapak.
Bapak nggak takut menyesal nantinya?
Jadi dulu papa saya.